Mbak Andin udah sini Kiki anterin aja.
Udah gak usah, biar aku aja.
Kamu ngurusin yang lain deh.
Kiki udah gak ada kerjaan lagi.
Mbak, daripada Kiki nganggur.
Mending Kiki aja yang bantuin Mbak Andin.
Urusan ini biar aku aja.
Ini kan aku mau nyiapin makanan buat Mas Al.
Jadi pas dia kerja, dia pas bawa bekal.
Terus dia ngeliat kayak gini kan pasti dia happy.
Kamu mendingan mandi, Mas, sekarang. Kritis.
Maka cara satu-satunya adalah
Dengan melakukan transplantasi hati.
Masih ada kemungkinan.
Akan menolak organ yang didonorkannya.
Kami ingin tahu spesifikasi untuk donor untuk mama saya.
Ya, jadi kami ini sebenarnya ingin mengusahakan.
Jadi memang suatu waktu kalau misalkan.
Kami nggak perlu menunggu antrian donor dari rumah sakit.
Saya pengen mama saya bisa cepat sembuh.
Saya mengerti keinginan Bapak dan Ibu.

Proses pengajuan hanya akan dilakukan.
Ketika pasien sudah membutuhkan.
Oke, syaratnya apa aja?
Kurang lebih ada 10 syarat.
Untuk pendonor hati.
Berusia 19 sampai dengan 55 tahun.
Yang kedua, harus dengan sukarela.
Mendonorkan sebagian hatinya.
Dan yang ketiga,
Dan tipe jaringan harus sama.
Tapi kalau mama saya udah transplantasi hati.
Apakah dia bisa hidup kembali normal lagi?
Itu pun operasi tidak menutup kemungkinan.
Untuk Ibu Sarah bisa sembuh.
Karena bisa saja tubuh penerima.
Menolak organ yang didonorkan.
Bahkan saat aku mau berupaya lebih untuk kesembuhan mama.
Ternyata masih ada kemungkinan lainnya.
Yang bisa terjadi.
Tapi aku jadi merasa bersalah.
Ini juga salah aku.
Yang penting kan kamu udah ngomong jujur sama dia.
Kan bukan kemauan kamu juga harus bohong.
gua sedih kekirin nanti gua sedih kamu
nanti gua sedih kamu
nanti gua sedih kamu
Dewi.
jalan lagi kurang merahmat ya
Kok kamu ke sini lagi?
Mama kan udah bilang.
Udah gak usah ke sini sering sering.
Kan ada papa, ada Elsa sayang.
Aku maunya di sini, Ma.
Aku mau nemenin mama.
Aku khawatir juga di rumah.
Lagi pula setidaknya aku udah sempat istirahat.
Aku udah ngurus anak-anak semuanya.
Daripada aku kepikiran sama mama terus nanti.
Ya kan kamu tadi pagi baru pulang dari sini.
Malam juga di sini.
malam juga disini
Aku juga udah tanya semuanya ke Mas Al kan.
Aku tanya boleh nggak sama Mas Al.
Terus kata Mas Al boleh, yang penting dia temenin.
Ya, papa mama tahu lah Andin kalau udah punya keinginan seperti apa.
Saya paham apa yang dirasakan sama Andin.
Andin ingin berbakti sama orang tuanya.
Terus kalau untuk syarat mendonorkan hati itu gimana ya, dok?
Yang pertama, pendonor harus dengan sukarela mendonorkan hatinya.
Yang kedua, pendonor harus memiliki golongan darah dan tipe jaringan yang sama.
Jika keduanya sudah memenuhi syarat.
Tergantung dengan kondisi fisik pendonornya.
Gue dan mama punya golongan darah yang sama.
Apa artinya gue bisa mendonorkan hati gue?
Bismillahirrahmanirrahim. Makasih ya, Oma. Keisha seneng banget didandanin sama Oma.
Untuk bisa terus berdua sama Keisha.
Ini mama gak bisa berbuat apa-apa.
Di situasi apa pun.
Bahkan waktu gue berbuat salah pun.
Mama selalu ada buat gue.
Mungkin sekarang saatnya gue membalas semua kebaikan mama.
Gue akan mendonorkan hati gue buat mama.
Seenggaknya cuma ini yang bisa gue lakukan untuk mama sekarang.
Yang terpenting mama sembuh.
Dan gue gak kehilangan sosok mama yang selalu mendukung gue.
Apa pun itu resikonya.
Aku masih kepikiran soal mutasi dari kantornya Jessica.
Kalau nanti keputusan tetap aku dimutasi.
Gimana aku ngurus perusahaan di sini ya?
Yang ada makin lama makin terpuruk.
Mana belum sempat ketemu dengan Pak Bimana lagi soal investasinya.
Padahal tadi ketemu.
Dan waktunya nggak tepat.
Soal wacana mutasi kemarin.
Boleh request nggak saya?
Minta untuk nggak dimutasi dulu.
Kalau saya boleh tahu alasannya apa?
Ya, di samping memang tuntutan kerjaan saya dengan kamu ada.
Tapi di satu pihak.
Kamu kan tahu saya punya perusahaan yang.
Ditambah lagi perusahaan yang di Malang habis kebakaran.
Jadi posisi saya untuk tetap di sini.
Agak krusial buat perusahaan.
Apa emang sebaiknya aku membiarkan Nino stay di Jakarta ya?
Supaya dia bisa ngurusin perusahaan di Jakarta.
Dan perusahaannya dia juga.
Tapi apa aku siap?
Untuk meninggalkan Jakarta.
Kamu masuk lagi ke ruangan meeting kamu.
Dan taklukin rasa takut kamu.
Kamu masih bisa.
Dulu aku punya kamu di.
Yang selalu support aku.
Mendukung aku secara emosional.
Cukup, Bella, cukup.
Kamu gak bisa bergantung terus sama orang lain.
Jessica Annabel Hadi Cipta harus bisa semuanya sendiri.
Aku harus bangkit.
Karena Adi Cipta mandiri.
Ada di pundak aku.
Bukan orang lain.
Jadi tadi aku sama Mas Al juga udah ketemu sama dokter lagi.
Kamu ngapain ke dokter lagi? Ada apa?
Nanya doang sih, Pak.
Nanya spesifik nanti mama gimana operasinya.
Terus termsnya seperti apa biar kita tahu.
Dan kita juga bisa ngejaga.
Ya, Papa juga udah sempat tanya sama pihak rumah sakit.
Tentang donor, tentang bagaimana treatment buat mama.
Semuanya papa udah tanya.
Al sama Randy juga udah melakukan hal yang sama.
Yang pasti kita semua di sini berdoa yang terbaik untuk mama.
Supaya mama bisa cepat sembuh dan kembali untuk beraktivitas.
Kita semua ingin ibu untuk cepat sembuh, Bu.
Kita juga nggak mungkin bisa ngandalin antrian donor dari rumah sakit kan.
Harus cari sendiri.
Yang bikin lebih aku sedih lagi karena.
Aku sebagai anak, aku tidak bisa melakukan apa pun untuk mama.
Pengen banget aku.
Aku mendonorkan hati aku buat mama.
Tapi masalahnya kan kita.
Kita nggak sedarah.
Kamu untuk ngelakuin.
Sebenarnya mama bisa melakukan operasi dengan cepat.
Ya salah satunya itu ya Elsa.
Pilihannya tuh Elsa.
Tapi masalahnya kan kita juga nggak mau kan kalau Elsa mendonorkan hatinya dia untuk mama.
Mama juga gak mau kok, Din.
Masa depan kamu, masa depannya Elsa, itu masih panjang.
Jadi mama gak mau.
Mendingan kita tunggu aja ya.
Papa udah sempat tanya sama pihak rumah sakit.
Tapi ternyata pihak rumah sakit bilang antrian untuk donor hati lumayan panjang.
Papa bingung harus gimana sebetulnya.
Sedih banget ya jadi gue.
Udah jadi orang yang terakhir tahu soal penyakit mama.
Dan ternyata gue gak dilibatkan juga dalam pembicaraan ini.
Emang segitu gak pentingnya ya gue.
Kalau masalah cari nanti biar.
Ya Allah, apa Elsa mendengar pembicaraan barusan?
Kalau dia dengar, dia pasti akan semakin marah.
Semoga Elsa gak dengar pembicaraan tadi.
Aku boleh tanya sesuatu?
Sebenarnya aku anak mama papa atau bukan sih?
Aku boleh tanya sesuatu?
Sebenarnya aku anak mama papa.
kamu kenapa nanya begitu
Kenapa nanya begitu, Nak?
Kenapa aku selalu jadi orang terakhir yang tahu?
Dari keluarga aku sendiri.
Sendiri.
Apa mama papa masih nganggap aku anak kecil yang gak perlu tahu apa-apa?
Yang nggak perlu tahu penyakit mama. Masa kan Papa udah jelasin, Mama melakukan hal.
Ini kemarin demi kebaikan kamu. Termasuk bahwa mama membutuhkan donor hati.
Kamu kan lagi keluar. Nanti juga pasti akan kami ceritakan sama kamu, nak. Oh ya?
Ya karena aku baru tahu dan dari mama, papa, Mbak Andin tidak menjelaskan aku dengan detail.
Akhirnya aku cari tahu sendiri loh. Aku tahu Mama bisa kapan pun drop karena kemarin dari.
ICU. Dan saat ini mau membutuhkan donor hati secepatnya. Tapi kita semuanya sedang memproses.
Sudah mengusahakan masalah itu kok, Sa.
Lo gak perlu repot, Mbak.
Gue anaknya kok. Sa. Gue akan ngelakuin apa aja buat.
Gak ada yang bisa lo lakuin kan buat mama.
Gue yang bisa donorin hati gue ke mama gue karena gue anak kandungnya.
Diterima ya, Ma.
Ini sebagai bentuk kasih sayang aku sama mama.
Aku mau mama sembuh.
aku mau mama lebih saling aku kasih

Kalaupun mau membutuhkan hati.
Akhirnya gak ada yang bisa lo lakuin kan buat mama.
Gue karena gue anak kandungnya.
Masih kepikiran soal tadi.
Gak usah dipikirin.
Berapa tahun sih kamu tinggal sama Elsa?
Kan begitu sifat anaknya.
Apalagi lagi marah dia.
Tapi apa yang dibilang Elsa itu benar.
Dan aku tidak.
Elsa bisa menjadi donor buat mama.
mending sekarang pulang anak anakmu di rumah
Di rumah.
Ya, Mas.
masa itu udah berakhir
masa itu udah berakhir
masa itu udah berakhir
masa itu udah berakhir
Ma.
Pa. Ma.
Apa?
Mama papa.
Belum pulang.
Itu bukan.
Mama papa belum.
Pulang.
Aku tunggu di sini.
Aja deh.
Aku.

masa itu udah berakhir
Mas Al, Mbak Andin keren.
Kiki nginep di rumah sakit kayak yang sebelumnya.
Ini Rena sama Askara udah tidur ya?
Askara sama Rena udah tidur di kamar masing-masing.
Tumben, biasa mereka tidur sekamar.
Nah, itu Kiki juga kurang tahu, Mbak.
Soalnya tadi pas Kiki lihat di kamar Askara, Renanya nggak ada.
Pasti ketiduran mas di sini mas nungguin kita.
Ya mungkin ini salah satu caranya Rena supaya.
Kita punya waktu buat.
Kita ganti baju yuk.
Masih istirahat ya.
Gue masih ngerasa ini kayak mimpi.
Mama dirawat di rumah sakit.
Dan papa nemenin mama di rumah sakit.
Elsa, gimana kondisi Bu Sarah?
Kamu ada di mana sekarang?
Sekarang saya lagi di rumah.
Sebentar lagi mau kembali ke rumah sakit.
Kayak gue harus siap-siap deh sekarang.
Gue harus mandi dan balik lagi ke rumah sakit.
Gue jadi inget waktu kemarin tugas di luar kota.
Gue buat pulang. Padahal gue mau banget nemenin mama di rumah sakit.
Lebih baik kamu pulang aja.
Biar papa yang jagain mama di sini ya.
Gak enak loh tidur di sini.
Besok ke sini lagi.
Yang namanya rumah sakit.
Ya beginilah kondisinya, nggak apa-apa.
Aku di sini aja.
Kamu kan kemarin udah nginep di sini.
Udah gak apa-apa.
Kamu pulang aja.
Papa yang harusnya istirahat, Pa.
Nginep di sini aja.
Aku kan lebih muda.
Jadi yang butuh istirahat itu papa loh.
Lebih kuat daripada yang udah dewasa gitu.
Papa tuh punya riwayat penyakit jantung.
Jadi papa nggak boleh kecapean.
Nggak capek, cuma duduk aja.
Malah papa kenyang.
Udah gini aja.
Malam ini biar papa yang nemenin mama ya.
Mama lagi mau ditemenin.
Nanti kamu gantian lagi.
Eh, atau mungkin besok mama boleh pulang.
Kan nggak tahu.
Mau mendonorkan hati kamu untuk mama.
Kayak begitu kamu harus jaga kesehatan kamu.
Nggak boleh capek.
Tidurnya harus cukup.
Jadi mendingan kamu pulang.
Mama mau nerima.
Donor hati aku, mah.
Badan mama kurus banget.
Lebih baik gue pulang aja.
Gue gak boleh kecapean.
Sementara ini gue pisah sebentar sama mama.
Kan gue bisa balik lagi ke sana.
Ini kan demi kebaikan gue juga.
Mbak Andin udah sini Kiki anterin aja.
Udah gak usah, biar aku aja.
Kamu ngurusin yang lain deh.
Kiki udah gak ada kerjaan lagi.
Daripada Kiki nganggur.
Mending Kiki aja yang bantuin Mbak Andin. Udah, ini.
Urusan ini biar aku aja.
Ini kan aku mau nyiapin makanan buat Mas Al.
Jadi pas dia kerja.
Dia pas bawa bekal.
Terus dia ngeliat kayak gini kan pasti dia happy. Kamu mendingan mandi sekarang deh. Oh iya bener ya udah kalau gitu. Soalnya sarapan kan udah Kiki siapin. Kiki mandiin Askara dulu kalau gitu ya Mbak ya. Sana, sana, sana, sana. Iya. Mas Al udah. Semoga Mas Al senang. Tinggal Rena ini. Mama lagi ngapain, Ma? Wah. Ini lucu banget. Lucu banget. Mama bikinin kamu, ini mungkin makanannya.
Spesial, tapi mama bikin yang kreatif.
Mungkin dan lucu supaya Rena makin semangat makannya. Ya lucu banget. Rena suka? Suka, lucu. Aku jaga gedein.
soalnya sarapan kan udah kiki siapin
Bareng saya aja, nanti saya anterin. Biasanya.
Minta nomor dokter saya. Ya, saya minta nomor itu sebenarnya buat Ya, stop, stop. Kamu jelasin di mobil aja sambil jalan, oke? Tapi ini bener.
Ngerepotin kamu. Enggak, saya nawarin kamu karena saya sama sekali nggak keberatan. Oke, nggak usah nanya soal itu lagi.
Jadi untuk apa kamu butuh nomor dokter saya?
Ya, saya cuma pengen tahu aja soal penyakit mama saya.
Keluarga saya tidak mau melibatkan saya dalam urusan sakitnya mama.
Makanya saya terpaksa untuk cari tahu itu sendiri.
Kamu gak ada masalah kan?
Ya, semoga ini bisa bantu kamu ya.
Kamu baik-baik aja kan?
Kalau ditanya baik-baik aja kayaknya enggak deh.
Ya saya kecewa aja sama keluarga saya sendiri.
Mereka juga tidak mau melibatkan saya menjadi.
Pendonor hati untuk mama.
Lebih, ya ampun.
Bi, hati-hati dong nyetirnya.
Maaf, Pak, saya nggak bermaksud untuk rem mendadak.
Saya kaget aja dengarnya kamu mau donorin hati kamu.
Sudah seharusnya dong seorang anak itu membantu orang tuanya.
Kalau kamu membantu.
Kayaknya nggak perlu sampai segitunya, Sa.
Masih ada cara lain untuk nolong mama kamu.
Dan saya akan coba bantu kamu.
Keputusan saya sudah bulat.
Selagi saya bisa mendonorkan hati saya buat mama saya.
Sepertinya nggak perlu cari orang lain lagi.
Lagi pula ini bentuk saya untuk berbakti sama orang tua saya.
Karena mama saya itu segalanya buat saya, Bi.
Saya tahu niat kamu baik.
Tapi ini bukan keputusan yang gampang.
Dan resikonya juga besar untuk kamunya.
Walaupun saya tahu kamu ngelakuin ini untuk mama kamu.
Saya masih bisa bantu cari orang lain untuk jadi pendonor hati mama kamu.
Buat apa? Nggak usah, Bi.
Bukannya saya nggak menghargai keputusan kamu.
Saya akan coba cari pendonor lain untuk transplantasi mama kamu.
Saya pikir dengan konsep seperti itu,
Maka akan sangat cocok sekali dengan venue yang akan saya tunjukkan hari ini.
Venue ini sangat jelas.
Sesuai dengan keinginan dari Ibu Rosa.
Gambarnya bisa dilihat di sini.
Mungkin bisa di agak di.
Sudah kita sepakati.
Untuk tema launching kita nanti.
Flowery Rustic ya, Bu? Yes.
Mungkin ada tambahan, Bu, atau?
Dari yang lain?
Yang penting itu tadi.
Karena memang ini.
Sebenarnya agak jarang digunakan oleh.
Brand-brand lain untuk acara launching.
Make sure semua detailnya harus sesuai ya.
Dengan tema dan keinginan yang saya.
Mau untuk produk ini.
Mungkin sudah cukup ya, Pak.
Ya, meeting hari ini.
silahkan di saran
silahkan di saran
Kenapa meeting ditutup?
Bukannya masalah brand ambassador belum dibahas?
Kalau gua tanya.
Pasti bakal mancing kecurigaan nih.
Sekarang gue tinggal nunggu.
Apa yang bakal lo lakukan?
Gue nanti di acara launching gue, Bi.